Kau benar-benar ingin mati.
Tidak ada yang ingin mati.
Justru yang aku takutkan.
Jika kau mati sebelum menyesali semua perbuatan jahat.
Aku tidak butuh nasihatmu. Yang terpenting sekarang kau pikirkan bagaimana caranya mengalahkan Wangdi dengan pengikutnya. Iya. Semoga saja.
Rara Santang berhasil mendapatkan tombak Nagaraksa dan Rai Surawisesa pun berhasil mendapatkan tombak Antaboga. Setelah itu, kita satukan dengan tombak baru.
Linting yang kupunya. Dan semoga benar. Itu bisa menghentikan kejahatan Wangdi dan anak buahnya.
Sepertinya ada suara perkelahian Gagak Lumayung.
Sepertinya dari arah sana.
jangan lupa like share dan subscribe
Tahu. Kalian benar-benar bosan hidup ya. Kalian aku beri kesempatan hidup. Tapi kalian lebih memilih mati. Kau benar-benar biadab.
Paman, cepat tolong penduduk.
Biar aku yang hadapi orang ini.
Oh ya, baik, baik, baik.
Kalian tidak apa-apa.
Oh, sini.
Berani sekali mencampuri urusanku.
Jika kau mencelakai penduduk.
Maka kau berurusan denganku.
Besar sekali mulutmu.
Nyi Serempet. Kami adalah pengawal Nyai Lingga. Siapa pun yang berani mengganggu Gunung Cermai harus berhadapan dengan kami. Maafkan aku jika memang kedatanganku kemari sudah mengganggu kalian. Tetapi aku sama sekali tidak.
Bermaksud untuk mengganggu ketentraman tempat ini. Aku hanya sedang mencari pusaka tombak naga.
Menghentikan keangkara murka di istana Pajajaran. Enak sekali. Tidak semudah itu untuk.
Mendapatkan pusaka tombak Nagaraksa. Benar nih, Mas. Salah satunya kau harus bisa mengalahkan kami.
Kanuragannya cukup tinggi. Jurus-jurusnya.
Yang ingin mati. Justru yang aku takutkan, jika kau mati.
Sebelum menyesali semua.